Ya pemirsa, meskipun terdapat beberapa tantangan yang akan dihadapi dalam melaksanakan pembangunan ekonomi di masa yang akan datang,
Indonesia tetap menjadi salah satu negara berkembang yang penting di dunia.
Tentunya diperlukan strategi untuk mencapai pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Dan untuk membahas hal ini, saat ini di studio telah hadir Bapak Iskandar Simorangkir, Kepala Pusat Riset dan Edukasi Bank Sentral.
Pak Iskandar, selamat datang di Berita Satu.
Pak, kalau kita bicara tentang perekonomian Indonesia, mungkin kita sedikit mereview.
Selama tahun 2014 ini kan di awal memasuki tahun 2014 dikatakan ini adalah tahun politik, kemudian semua orang konsentrasinya pasti akan lebih ke politik.
Tiongkok juga mengalami perlambatan. Selain itu, pemerintah juga
Itu juga kenapa kita mengalami perlambatan ekonomi nggak terlepas karena memang permintaan dunia melemah. belum produktif. Karena Pulau Sulawesi tidak hanya bergantung
Jadi bukan kaitannya dengan tahun politik gitu.
Jadi sebenarnya sentimen dari politik itu tidak terlalu berpengaruh, tetapi lebih karena imbas perekonomian dunia.
Betul sekali. Jadi dampak pertumbuhan global itu belum pulih, di mana negara Eropa dan Jepang masih melemah, Tiongkok melemah.
Sementara harga komoditas produk.

Jadi dari sisi ekspor nggak mengherankan kenapa perekonomian kita melemah kalau kita lihat keseluruhan.
Memang kalau kita lihat per komponennya, melemahnya ini memang konsumsi melemah.
Kalau kita lihat konsumsi melemah.
Kemudian kalau kita lihat investasi, sebenarnya investasi bangunan masih naik, tetapi non bangunan itu mengalami moderasi.
Kemudian seperti tadi yang saya bilang ekspor kita, tapi kalau kita lihat trade account neraca perdagangan kita, Mbak Ami, itu dari non migas itu surplus.
Walaupun di kuartal terakhir kita lihat memang surplusnya menyusut.
Secara keseluruhan memang kalau kita lihat neraca perdagangan kita sedikit defisit.
Sedikit defisit, dan itu juga menyebabkan target-target pertumbuhan ekonomi yang pemerintah tadinya tetapkan menjadi tidak tercapai kan, Pak?
Sebenarnya ini namanya pertumbuhan global kan kita nggak bisa kendalikan, ya kan.
Jadi walaupun kita sudah menetapkan target kan belum tentu apa yang kita targetkan itu sesuai dengan realitas.
Karena ekonomi kita ini ekonomi terbuka, sangat dipengaruhi oleh pertumbuhan ekonomi.
Jadi sebenarnya itu hal yang wajar karena semua negara-negara emerging market seperti Indonesia juga mengalami perlambatan menurut saya.
Jadi bukan merupakan kesalahan pemerintah ya, tidak tercapai itu karena kita memang terkena imbas dari pertumbuhan global sebenarnya.
Dengan kondisi yang ada saat ini bahwa kita masih terpengaruh, sangat terpengaruhi dengan kondisi global seperti itu, tentunya juga selain juga ada sentimen-sentimen dari dalam negeri.
Tetapi Pak, kalau dengan kondisi sekarang, kita lihat akan
Tahun-tahun berikutnya, di tahun 2015 lah yang paling dekat.
Nah, ini seperti apa? Apakah kondisi sekarang ini sudah menjadi dasar yang baik untuk pertumbuhan jika kita ingin mencapai pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan seperti itu?
Saya termasuk yang yakin dengan pertumbuhan ekonomi kita.
Kalau kita lihat sebelum tahun 2013 ekonomi kita itu kan 2012, 2011, 2010 itu tumbuh di atas 6% itu Mbak Ami.
Memang di 2013 terjadi moderasi 5,5.
Saya pikir kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, itu hanya beberapa negara yang bisa tumbuh di atas 5%.
Dengan pondasi pertumbuhan yang hampir mencapai 6% itu pondasi yang bagus untuk bisa kita menuju pertumbuhan yang lebih tinggi lagi.
Apalagi kita bisa memberdayakan perekonomian domestik kita karena penduduk kita kan 240 juta lebih gitu.
Kalau kita bisa memberdayakan konsumsi dari
240 juta lebih ini, saya sangat yakin ya, pertumbuhan ke depan kita bisa menjadi lebih bagus.
Semata-mata kita hanya akan berdaya dari sektor konsumsi dalam negeri aja atau bagaimana?
Sebenarnya konsumsi itu dampak rambatan berikutnya itu sangat.
Kan kalau ketika itu hanya berdasarkan dari konsumsi saja itu kan berarti kurang berkualitas seperti itu.
Sebenarnya begini, Mbak Ami.
Konsumsi itu bisa mendorong peningkatan dari sisi supply.
Contohlah kita mengkonsumsi barang ya.
Konsumsi barang ini kan mesti diproduksi barangnya, ya kan.
Kalau kita bisa memenuhi barang itu dari produksi kita di dalam negeri, itu kan ekonomi kita bisa bergerak.
Dalam artian nih konsumsi jangan dalam artian sempit.
Jadi konsumsi yang diiringi dengan peningkatan di sisi produksi.
Dan dari dalam negeri, catatannya itu harus di dalam negeri.
Karena jangan sampai pemenuhan konsumsinya juga malah berdasar.
Memang kita nggak bisa langsung terlalu seperti itu berpikirnya.
Kalau kita belum bisa memproduksi, sebenarnya kan nggak ada masalah gitu ya.
Sepanjang kita sudah mampu memproduksi, itu akan bisa memberikan dampak.
Multiplier yang besar terhadap ekonomi kita gitu.
Jadi jangan melihat semata-mata tiba-tiba di stop kan.
Itu kan nanti orang yang mengkonsumsi barang kan tiba-tiba barangnya nggak ada.
Sehingga harga bisa membumbung tinggi.
Maka itu kata orang, kata para saya sebagai ekonom itu seharusnya pertumbuhan ekonomi itu harus berkelanjutan.
Berkelanjutan itu artinya inflasinya rendah.
Supply-nya itu sama dengan yang diminta oleh masyarakat.
Itulah yang kita katakan dengan pertumbuhan yang berdasarkan fundamental.
Oke, dan itu bagaimana cara meraih itu kita nanti akan bahasnya di segmen berikutnya.
Pemirsa, kami akan kembali, Dialog Money Report akan segera kembali.
Dipersembahkan oleh. Ya, pemirsa, kembali lagi dalam Dialog Money Report.
Pembangunan ekonomi Indonesia yang berkelanjutan.
Tetapi ada pertanyaan bahwa bagaimana caranya
Kita bisa membangun ekonomi Indonesia yang berkelanjutan.
Kalau berdasarkan sebenarnya kita tuh.
Sudah 10 tahun berarti, Pak? 10 tahun.
Bank Dunia, Mbak Ami.
Itu berdasarkan data Bank Dunia.
Yang mampu keluar dari.
Jadi hanya 13 negara yang mampu.
Maka itu kenapa ini perlu menjadi
Concern kita ke depan. Kalau kita mungkin
Hanya tumbuh seperti yang sekarang ini.
Kalau Mbak Ami lihat.
Mulai tahun 90 sampai dengan 97.
Lihat dirata-ratakan ekonomi kita.
Kita seperti ini sekarang, bisa-bisa.
Jebakan negara kelas menengah.
PR-nya apa saja sih Pak yang harus dilakukan Indonesia?
Meningkatkan daya saing ya, itu kunci utama.
Dua sisi, yaitu dari sisi
Kita harus bisa meningkatkan produktivitas.
Tenaga kerja itu harus ditingkatkan.
Banyak itu. Itu harus kita lakukan.
Bagaimana kita meningkatkan produktivitas?
Itu harus kita mendidik.
Itu dilakukan oleh Korea seperti itu.
Kerjanya sehingga setiap tenaga kerja.
Pabrik. Tadinya dia hanya bisa
Dia bisa memproduksi menjadi 20 barang kan.
Setiap orang bisa menghasilkan barang.
Yang lebih banyak. Berarti.
Bisa tumbuh lebih tinggi.
Penyerapan tenaga kerja, Pak? Enggak.
Pondasi dasarnya itu sebenarnya sama.
Kenapa dia bisa keluar?
Penganggurannya kecil di Korea.
Itu juga karena tidak terlepas.
Sehingga growth mereka kan tinggi.
Karena pendapatan masyarakat tinggi.
Permintaan terhadap barang-barang juga meningkat.
Itu mendorong perusahaan berdiri.
Lebih banyak lagi sehingga penyerapan tenaga kerjanya.
Ini kayak suatu circular flow.
Ketika satunya tidak jalan, otomatis itu akan
Dari hulu ke hilir itu harus kita tata gitu.
Dari hulu ini bisa menarik.
Selain itu ada lagi tidak sih, Pak?
Itu penguasaan teknologi itu menjadi penting.
Penguasaan teknologi, orang bisa
Menghasilkan barang yang lebih banyak.
Lebih kecil kan. Kalau kita
Menjual barang dengan harga yang lebih kecil.
Barang-barang dari Indonesia itu kan akan
Meningkat, Mbak Ami. Kalau dia meningkat,
Apa artinya? Dia bisa memproduksi.
Barang yang lebih banyak berarti mendirikan.
Menyerap tenaga kerja yang baru kan. Orang yang
Tadi nganggur, sekarang bisa mendapatkan.
Sebenarnya masih jauh sekali Pak Indonesia untuk bisa keluar.
Tapi kunci utama itu adalah
Seperti yang saya kemukakan tadi. Jadi manusianya.
Skill labor yang berkeahlian tinggi.
Dari sisi biaya menjadi lebih murah dia kan.
Produksi makin banyak, cost per unit.
Barang itu kan makin murah kan.
Dilakukan dari sisi ketenagakerjaannya.
Kita bisa menciptakan tenaga kerja yang
Itu kita mendorong supaya perusahaan.
Dia bisa memproduksi barang yang lebih.
Nanti bisa berkompetisi dengan.
Seperti itu. Sehingga nantinya kita bisa
Menjual barang yang lebih banyak.
Daya saing itu untuk dalam rangka untuk
Konektivitas antar wilayah gitu. Konektivitas antar
Wilayah ini ada antara lain membangun jalan antar kota kayak gitu ya, itu sehingga nanti transportasi dari daerah ke daerah lain itu menjadi lebih murah, maupun bisa laut, bisa udara gitu.
Kemudian dalam kaitan dengan kebijakan moneter, itu inflasi yang rendah adalah prasyarat perlu untuk menuju suatu pertumbuhan yang berkelanjutan.
Kenapa? Karena dengan inflasi yang rendah, kepastian akan harga-harga di masa depan itu kan menjadi lebih rendah.
Tahan dulu Pak Iskandar, inflasi yang rendah. Bagaimana cara agar inflasi ini bisa dipertahankan tetap di level rendah seperti itu?
Pemirsa, kami akan segera kembali, jangan ke mana-mana.
Dipersembahkan oleh Bu, obat yang kemarin diberikan sudah diminum sesuai anjuran?
Dari hasil diagnosa dan pemeriksaan lab, anak ibu harus kita rujuk ke rumah sakit.
Oh tidak, anak ibu hanya perlu pengobatan lebih lanjut.
Anak ibu harus dirawat inap di rumah sakit, Bu.
Jadi pasien sudah bisa diterima ya, Mbak?
Rumah sakit sudah siap terima pasien.
Mari Bu, ini kartu JKN-nya.
Jangan lupa dibawa ke rumah sakit ya.
Alhamdulillah ya, Nak, sudah lebih baik.
Sebenarnya kalau kita lihat harga itu kan dipengaruhi oleh dari sisi permintaan dan penawarannya, Mbak Ami kan.
Berarti kita harus bisa menjaga demand itu, permintaan itu sejalan dengan penawarannya kan.
Dengan kondisi Indonesia saat ini, sementara menjaga inflasi itu juga susah sekali untuk di. Kalau
Maka itu dari sisi kebijakan moneter kita, Mbak Ami, menjaga agar permintaan itu sejalan dengan
Misalkan, itu salah satu adalah dengan cara kebijakan moneter kita.
Misalkan kalau kita lihat demand di masyarakat itu berlebihan, itu kan bisa mengakibatkan inflasi nanti.
Pada akhirnya kan ujung-ujungnya kalau inflasinya tinggi kan orang yang berpendapatan tetap yang dirugikan.
Itu rata-rata berpendapatan tetap itu kalau kita lihat kan rata-rata lapisan golongan yang menengah bawah sampai
Sampai dengan lapisan pendapatan rendah kan gitu.
Maka itu kita ketiga terlalu banyak likuiditas dalam perekonomian itu kita serap itu supaya jangan terjadi inflasi.
Itu kalau dari sisi permintaannya.
Kalau dari sisi supply, itu antara lain mungkin karena ada gangguan distribusi.
Ya, harusnya kita perbaiki gangguan distribusi tadi, misalkan dengan memperbaiki konektivitas antar wilayah seperti itu.
Misalkan jalan-jalan diperbaiki sehingga gampang orang mengangkut bahan baku, bahan jadi dari satu daerah ke daerah lain kan.
Nah, itu salah satunya kalau kita mau mengendalikan sisi supply-nya.
Nah, Pak, di tengah begitu banyaknya pekerjaan semua institusi yang berkaitan terhadap pembangunan ekonomi Indonesia yang berkelanjutan menuju ke arah yang lebih baik seperti itu.
Strategies for a Rising Indonesia. Nah, ini Bank Indonesia menjadi salah satu penyelenggara.
Ini maksud dari seminar ini apa?
Jadi seminar ini memang kerjasama antara Bank Indonesia, Kementerian Keuangan, dan Bappenas.
Jadi kenapa kita terlibat di dalamnya ini karena kami bersama-sama dengan Kementerian Keuangan dan Bappenas concern terhadap perekonomian kita, perekonomian Indonesia.
Karena kami ingin membangkitkan awareness, perhatian masyarakat bahwa.
Kita bisa terjebak ke dalam.
Membangkitkan awareness itu yang pertama.
Caranya kita strateginya supaya
Kelas menengah tadi. Jadi untuk
Kenapa kita melakukan seminar ini?
Sehingga kita ada solusi.
Dari jebakan negara kelas menengah.
Kemukakan tadi, hanya 13 negara.
Mbak Ami, yang bisa keluar.
60 itu udah ada 101 negara, tetapi
Dari jebakan itu. Nah, kalau untuk mencari
Banyak siapa saja sih Pak dalam seminar ini?
Kerjasama juga ini dengan Bank Dunia.
Pakar-pakar, Mbak Ami.
Dari luar negeri kami juga mengundang.
Orang-orang yang punya pengalaman di bidangnya.
Atau negara lain yang udah berhasil.
Itu bisa menjadi seperti sharing session.
Dan juga karena ada beberapa pemangku kepentingan.
Ahli di bidangnya itu di hari pertama itu yang
Dari sisi teori maupun prakteknya.
Dari jebakan negara kelas menengah ini.
Kebijakan apa yang diperlukan untuk bisa keluar.
Nah, itu ada pertemuan teknikalnya baru.
Pejabat kementerian di Indonesia.
Pejabat-pejabat tinggi dari World Bank.
Dari negara lain untuk melakukan.
Sharing hal-hal yang strategis.
Kita bisa keluar dari jebakan negara kelas menengah.
Dan kebijakan apa yang mereka tempuh.
Bisa menjadi negara yang